Dan untuk membahas efektivitas penerapan ganjil genap untuk kendaraan bermotor dalam menangani COVID-19,
Sudah terhubung melalui sambungan Zoom dengan Trubus Rahadiansyah.
Akademisi Kebijakan Publik Universitas.
Trisakti. Pak Trubus, selamat malam.
Kita ngomongin soal aturan ganjil genap bagi kendaraan roda 2, sepeda motor ya Pak Trubus ya.
Paling gampang, realisasi aturan ini seberapa mungkin?
Iya, menurut saya kalau secara aturan gitu ya, rasional komprehensifnya mungkin.
Tetapi kalau dari sisi implementasinya sangat tidak efektif.
Karena kan motor ini di samping sebagai moda transportasi, dia juga untuk mencari nafkah. Gitu.
Jadi ini yang akan menghadapi kesulitan di situ.
Yang kedua, motor itu di samping selama ini.
Dipakai untuk pengiriman barang, pengiriman jasa dan macam macam.
Ini juga untuk mengangkut orang ya kan melalui ojol itu.
Maka kemudian yang terjadi adalah dilarang.
Dan menurut saya kebijakan ini adalah suatu kebijakan inkonsistensi.
Meskipun diatur di dalam Pergub 18.
Ya, Pergub 80 itu hampir sama dengan Pergub 51 ya, Pergub sebelumnya.
Nah, di pasal 7 itu sendiri memang menjelaskan mengenai kemungkinan.
Penggunaan ganjil genap bagi kendaraan bermotor roda 4 maupun roda 2.
Nah, karena itu kemudian Pemprov DKI kelihatannya sangat.
Istilahnya bernafsu untuk menerapkan kepada motor.
Sementara para pengguna motor ini umumnya adalah mereka tinggal di wilayah penyangga.
Kemudian ketika masuk DKI Jakarta berarti dia harus menggunakan motor salah satunya.
Karena ada aturan ganjil genap bagi pengendara mobil.
Nah, di satu sisi juga tidak ada penambahan moda transportasi yang secara signifikan.
Karena itu transportasi umum sebagai andalan.
Pada akhirnya juga tidak banyak membantu.
Nah, kemudian yang selanjutnya menurut saya ini kebijakan ini juga tidak ada kaitannya.
Dengan memutus mata rantai penyebaran COVID.
Karena ini kan persoalannya bagaimana kita dalam konteks penyebaran COVID.
Sehingga ganjil genap ini dalam bagi motor ini.
Memang pada akhirnya walaupun tujuannya katanya untuk membatasi pergerakan orang.
Tetapi saya yakin karena kebutuhan kebutuhan yang sifatnya ya mencari nafkah dengan menggunakan motor itu.
Akan menimbulkan tetap orang naik motor.
Yang menjadi rumit di sini sebenarnya kompleksitasnya adalah bahwa nanti di dalam implementasinya banyak akal akalan itu.
Misalnya Akal-akalan apa tuh?
Plat motornya itu bisa diganti-ganti.
Jadi nanti ada penggandaan plat motor juga itu.
Jadi akan dilakukan karena warga yang pengendara motor yang biasa cuma motornya satu-satunya itu.
Dan sementara harus bekerja menggunakan ini ya akhirnya apa namanya plat motornya dipalsukan gitu.
Nah, yang kedua ada kemungkinan juga karena motor ini yang dibolehkan adalah ojol.
Jadi mereka akhirnya pada bisa saja mereka membeli jaket ojol itu.
Jaket yang warnanya itu.
Jadi mereka berbondong-bondong membeli itu untuk menghindari.

Implementasi ganjil genap.
Artinya kebijakan ganjil genap ini.
Jadi menurut saya ini memang lebih banyak kalau secara kebijakan mungkin antara cost and benefitnya itu lebih banyak costnya.
Benefitnya nggak terlalu signifikan menurut saya.
Dan ini dalam hari ini tentu kebijakan motor itu sendiri merugikan masyarakat menengah ke bawah.
Karena pada akhirnya mereka-mereka yang hidup bergantung dari motor itu.
Tidak akan atau kesulitan memperoleh penghasilan sehari hari.
Apalagi sekarang ini dalam situasi pandemik.
Tentu mereka sangat terdampak.
Dan dengan sulitnya mencari nafkah.
Sulitnya mencari pekerjaan.
Akhirnya motor ini menjadi apa namanya andalan.
Yang lain kaitannya dengan ojol tentu ojol bermotor.
Ini juga menimbulkan penularan yang lebih ini.
Karena yang dikhawatirkan kan munculnya klaster baru.
Klaster barunya itu tidak saja di dalam moda transportasi.
Entah itu di busway, KRL ataupun metro mini ataupun angkot.
Tetapi justru juga akan muncul kluster di terminal terminal ataupun di halte halte.
Nah, ini akan muncul juga seperti itu.
Oke, jadi Anda lihat artinya realisasinya nanti tidak akan sejalan dengan niat awalnya, niat baiknya.
Kan ini kan untuk sebenarnya kan tujuan utamanya untuk di masa pandemi COVID-19 ini.
Pak Trubus, ketika orang-orang akhirnya kemudian beralih menggunakan transportasi umum.
Anda justru melihat bahwa realisasinya nggak akan nyampe ke situ.
Kalau misalnya ini tidak dalam masa pandemi, apakah ini juga akan menjadi kondisi yang menguntungkan untuk menekan
Atau menekan angka penggunaan kendaraan di jalanan umum.
Dan juga membuat orang beralih dari penggunaan kendaraan pribadi ke transportasi umum.
Iya, pada prakteknya selama ini di dalam Pergub 88 yang sudah diterapkan sebelumnya atau sebelum masa ada kondisi normal lah.
Sebelum ada COVID itu kan penerapan motor itu justru akhirnya banyak membantu warga di dalam bermobilitas.
Artinya menggunakan moda transportasi motor.
Nah, kemudian tentu ini dalam hal perpindahan ya, perpindahan atau apalahnya mitigasi dari.
Apa namanya, pengguna motor.
transportasi umum.
Ini memang pada prakteknya memang.
Cukup signifikan pula.
ini kan ada maksudnya
Kemudian kalau di masa pandemik ini, justru di masa pandemik ini kita anggap sangat malah lebih signifikan lagi perubahannya gitu.
Dalam arti bahwa nanti akan menggunakan transportasi umum gitu.
Nah, di situlah kemudian.
Penegakan protokol kesehatan sangat sulit.
Karena kalau transportasi umum itu terutama angkot, metro mini dan KRL juga.
Pada tadi pagi saja berjubel-jubel kan tadi pagi misalnya.
KRL juga seperti itu.
Nah, ini akan saya rasa akan sulit.
Artinya yang menjadi rumit juga pengawasannya.
Pengawasannya juga akan rumit.
Karena dalam prakteknya nanti di samping keterbatasan SDM selama ini di dalam mengawasi mengenai motor juga.
Kendaraan roda empat umpamanya juga kesulitan.
Tetapi ini juga harus melibatkan banyak pihak kan gitu untuk supaya.
Supaya Pergub 80 ini bisa berjalan efektif gitu.
Jadi banyak pihak itu tentu koordinasi dengan Polri lah.
Sampai hari ini kan seperti tadi dia dikemukakan.
Polri sendiri belum diajak bicara.
Atau koordinasinya belum, tapi aturannya sudah keluar duluan.
Ini menjadi seolah olah masyarakat ini seperti ditakut takuti.
Yang mereka selama ini menggunakan motor gitu, Mbak. Oke.
Termasuk dengan penyediaan sarananya itu tadi.
Artinya untuk membuat orang beralih menggunakan public transport atau transportasi umum.
Kita ternyata memang belum segitu cukup memadainya kan, Pak.
Public transport apa transportasi umum kita.
Ketika orang-orang meninggalkan sepeda motor.
Kemudian beralih menggunakan kendaraan umum atau public transport?
Iya, memang kenyataan seperti itu.
Sebelum ada COVID atau di era normal lah gitu ya.
Sebelum ada COVID.
Itu ternyata layanan transportasi umum itu kan sangat memprihatinkan.
Di mana kemudian layanan juga optimal.
Kemudian jarak antar moda transportasinya yang katanya terintegrasi juga sangat sulit.
Naik busway itu jarak antara satu busway dengan busway-nya bisa lebih dari katanya 15 menit.
Tapi yang terjadi 30 menit.
Kadang 1 jam baru datang lah.
Ini kan menyebabkan situasinya seperti itu.
Nah, sekarang dengan kondisi extraordinary karena pandemi.
Tentu kemudian masa tunggu ini menjadi masalah kan gitu.
Karena jumlah yang ada kendaraan ini kan masih tetap sama dengan sebelumnya kan gitu.
Karena belum ada penambahan untuk mengadakan penambahan.
Kan juga nggak semudah membalikkan tangan.
Itu perlu diprogramkan juga dengan anggaran yang memadai.
Kan artinya begitu.
Jadi penambahan-penambahannya juga tidak akan sesignifikan yang diharapkan dengan jumlah daripada pengendara motor yang dulunya ada.
Itu kemudian beralih ke transportasi umum.
Artinya ada peningkatan yang signifikan itu, Mbak.
Jadi karena peningkatan itulah kemudian menurut saya pada akhirnya kita kesulitan untuk memutus mata rantai penyebaran COVID.
Padahal karena penegakan protokol kesehatan di transportasi umum tentu sangat sulit.
Jadi tarifnya kan tetap sama.
Nah, otomatis mereka mereka yang pelaku pelaku usaha di bidang ini transportasi itu tentu akan memikirkan yang penambahan di situ.
Nah, di satu sisi juga karena para pengguna motor ini dan nanti akan beralih ke moda transportasi umum.
Tentu harus berada di wilayah penyangga, Mbak.
Jadi di Bogor, Bekasi, Depok gitu.
Kan. Jadi nanti harusnya busway busway atau transportasi umum itu harus sampai ke sana.
Harus menjangkau sampai di Bogor gitu.
Nah, ini yang harus disiapkan oleh Pemprov DKI dalam jangka panjang.
Artinya ini jangka panjangnya nanti harus menyiapkan moda transportasi yang terintegrasi.
Baik dari Bogor, dari Tangerang, Depok, dan Bekasi.
Ya itu secara keseluruhan, Mbak.
Karena kalau tidak pada akhirnya masyarakat tetap akan naik motor lagi gitu.
Dan kita tidak akan efektif.
Juga gitu. Jadi akhirnya motor tetap.
Sebagai moda transportasi pilihan satu-satunya.
Karena moda transportasi publiknya tidak memadai atau tidak optimal layanan publiknya.
Oke, kita harapkan memecahkan masalah dengan solusi.
Jangan sampai mengurangi atau memecahkan masalah dengan menambah masalah-masalah baru lainnya.
Terima kasih Pak Trubus.
Rahadiansyah sudah bergabung dengan CNN Indonesia Connected malam hari ini.